Terkait rencana pertemuan antara Presiden terpilih Prabowo Subianto dengan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut komunikasi antara kedua tokoh tersebut terjalin baik.
Tapi ia enggan menjelaskan kapan pertemuan itu akan terjadi.
Hasto hanya menyebut kemungkinan pertemuan Megawati dan Prabowo bisa terjadi saat pelaksanaan upacara 17 Agustus 2022.
Belum ada rencana pertemuan pribadi antara kedua pemimpin politik itu.
Hasto memastikan komunikasi politik PDI Perjuangan dan Partai Gerindra terjalin baik, khususnya dalam pembahasan pilkada.
Isu pertemuan Megawati Prabowo terus mencuat di publik, namun hingga kini belum ada sinyal realisasi pertemuan tersebut.
Seperti yang sering kami sampaikan bahwa secara pribadi hubungan antara
Megawati Soekarno Putri dan Pak Prabowo adalah hubungan yang baik, saling menghormati.
Momentum yang tepat ya, setelah agenda-agenda partai dijalankan, pertemuan akan dapat dijalankan.
Kita kan punya agenda-agenda nasional di mana para pemimpin bisa bertemu bersama.
Misalnya ada spirit 17 Agustus dan sebagainya.
Nah, tentu saja komunikasi.
Selama ini dengan Partai Gerindra misalnya itu dapat berjalan dengan baik.